Pemerintah mengaku belum berencana memutuskan untuk menutup akses keluar masuk dari Indonesia.
Kepala negara menyebut terus fokus melakukan penanganan pencegahan dan pengawasan penyebaran wabah corona.
Ini disampaikan Presiden Joko Widodo saat meninjau.
Melakukan peninjauan, pengawasan, dan pencegahan virus corona di Bandara Soetta Jumat siang.
Presiden Jokowi mengapresiasi sejumlah pemerintah daerah yang dinilai telah menjalankan protokol pemerintah.
Terkait koordinasi dan kerjasama yang baik dalam penanganan virus corona.
Seperti DKI Jakarta, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Jokowi juga mengaku telah berkomunikasi dengan sejumlah negara tetangga terkait penanganan wabah corona.
Presiden juga akan berkomunikasi dengan Dirjen WHO untuk mendapat dan membagikan informasi penanganan dan pengawasan corona di tanah air.
Yang lalu saya juga telah bertelpon ke PM Lee.
Berbicara mengenai perbatasan, terutama di Batam.
Apa yang kita lakukan dan apa yang akan kita lakukan.
Juga pada sore hari nanti saya juga akan bertelepon dengan Direktur Jenderal WHO.
Untuk mendapatkan informasi dan kita menginformasikan apa yang telah kita kerjakan.
Pemerintah juga terus berupaya.
Menciptakan komunikasi publik yang aktif.
Reguler setiap hari dan terbuka kepada masyarakat.
Belum berpikir ke arah sana.
Belum berpikir ke arah sana.
Tapi saya sangat menghargai kerjasama seluruh kementerian dan lembaga.
Termasuk juga pemerintah daerah.
Saya ingin memberikan juga apresiasi terhadap daerah-daerah yang mampu mengedukasi masyarakat.
Memberikan penjelasan yang baik seperti DKI Jakarta, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, saya kira.